Terima kasih ya, Tante, Saskia udah mau.
Jenguk aku. Terima kasih apa sih, Candy? Makasih, Bu.
Gue pikirin ya. Malahan mukanya.
Banget. Di mana-mana selalu jadi disukain orang. Bahkan si penjara aja memuji-muji dia.
Candy itu anaknya ceria.
Dia nggak pernah sedih.
Setiap orang yang deket dia pasti seneng terus.
Tapi dia masih iseng.
Iya, pokoknya dia lucu banget.
Emang gak ada duanya tuh anak.
Semoga aja Pak Hakim cepat nemuin info soal Eyang Willy.
Nggak pantas banget seorang Candy harus dipenjara.
Pokoknya Candy harus bebas dan dia harus menemukan lagi kebahagiaannya.
Kaki kamu masih sakit?
Tapi masih kaku juga.
Sabar ya, nanti juga sembuh.
Asal kamu tuh rajin fisioterapinya.
Tadi antar dia.
Ada apa, Ran?
Apa terjadi sesuatu sama Candy?
Atau dia sakit lagi?
Tapi sekarang Candy di penjara.
Emangnya Candy salah apa?
Semua itu salah saya, Dok.
Gak mungkin, Pa.
Gak mungkin banget Candy masuk penjara.
Candy itu anak yang baik.
Gak mungkin dia nyulik temennya sendiri sampai masuk penjara.
Papa juga kaget.
Dan nggak percaya dengernya.
Itu pasti ulahnya si Rani, Pak.
Sahabat macam apa sih dia?
Dulu dia bikin Candy sakit parah.
Dan sekarang masuk penjara.
Rani itu nggak salah.
Malahan Rani tuh nyesel banget.
Candy kan udah pernah nolong dia.
Tapi karena ibunya sudah terlanjur gak suka.
Ya dicari-cari salahnya.
Malahan Rani itu nekat berbuat kriminal kecil-kecilan.
Supaya dia itu bisa masuk penjara dan ketemu sama Candy.
Ya udah, daripada kamu ribut-ribut kayak gini.
Dan marah terus.
Mendingan kita tengokin Candy ya.
Buru-buru amat sih.
Ini kan udah malam.
Besok pagi-pagi jam pertama besok kita nengokin Candy ya.
Aduh dokter, makasih.
Makasih ya, Tante.
terima kasih apa sih candy
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
Terima kasih apa sih, Candy?
Justru dokter yang mau minta maaf.
Karena dokter baru sempet nengokin Candy sekarang.
Dokter sama sekali nggak tahu loh, Ken.
Kamu tuh gak mau kasih tahu.
Kita kan sudah seperti keluarga sendiri.
Ah, gak apa-apa kok Dokter Iwan, Tante Saskia.
Aduh, kalian semua ngejenguk Candy aja di sini.
Candy aja udah seneng banget kok.
Candy malah ngerepotin kalian.
Dari semalam kamu semangat banget mau nengokin Candy, kan?
Ken, Saskia nih, dari semalam ribut terus ngajakin nengokin kamu.
Aku gak tega ngeliat kamu, Ken.
Kenapa orang yang sebaik kamu bisa masuk penjara?
Aduh, Sas, nggak perlu dikasihanin kok.
Kamu lihat sendiri kan, aku happy happy aja kan, seneng-seneng aja kan?
Oh iya, cerita dong, Sas.
Kabarnya Nenek Asri gimana?
Terus suster-suster di klinik gimana kabarnya?
Oh iya, homeschoolingnya udah sampai mana?
Loh, kok bawaannya banyak banget sih?
Iya, Ken. Dari semalam Saskia maksa-maksa terus.
Suruh bawain makanan, minuman, sampai majalah buat kamu baca.
Iya dong, Ma. Kasian Candy.
Aku bawain aja majalah yang banyak.
Kalau Candy iseng dan bosen,
Dia kan bisa baca majalah.
Wah, makasih banget ya, Sas.
Kok perhatian banget sih?
Gimana keadaan kamu, Candy?
Ah, baik-baik aja, Dok.
Kamu nggak usah sungkan-sungkan.
Saya akan berusaha semampu saya untuk bantu kamu.
Oh, makasih, Dok.
Tapi memang saat ini saya nggak perlu apa-apa kok.
Habis saya juga udah banyak repotin dokter.
Tapi.
Tapi kenapa, Ken?
Ah, gini, Dok.
Ada seseorang yang perlu banget bantuan dokter.
Kalau dokter nggak keberatan, saya ingin minta tolong.
Apa itu, Ken?
Iya, Dok. Kasian.
Sila masih kecil.
Tapi dia tuh udah nekat nyuri uang buat operasi ibunya.
Eh, sekarang malah ketangkep.
Kasian sekali ya, Ken.
Anak sekecil itu harusnya kan main-main di luar.
Malah terdampar di sini.
Dokter tuh nggak kebayang.
Kalau ini menimpa Saskia.
Mungkin permintaan Candy terlalu berlebihan.
Candy nggak minta pertolongan apa-apa kok dari dokter.
Ya, tapi yang mau nolong Sila, ya siapa lagi selain dokter?
Kamu tenang aja, Candy. Dokter pasti nolong.
Dokter juga nggak tega kok sama anak kecil seperti itu.
Yang sudah berusaha mati-matian.
Dan sekarang harus kehilangan ibunya.
Makasih ya, Dok.
Candy nggak tahu harus balas semua kebaikan dokter dengan apa.
Kamu bisa menyelesaikan sekolah.
Dan jadi perawat.
Itu sudah lebih buat dokter.
Ken, kami pulang dulu ya, Ken.
Sabar ya, Ken.
Iya, makasih ya, Sas.
Ada apa, Fi?
Rumahnya yang mana sih, Mas?
Katanya sih di ujung gang sini.
Dia sibuk, Vi.
Dia lagi bantu-bantu di rumah teman saya.
Kalau dia sering pulang, kan ongkosnya jadi boros.
Apa temanmu nggak marah ditumpangi Sila?
Badan kecil begitu.